Komisi Pemberantasan Korupsi telah menetapkan 4 tersangka yang diduga melakukan tindak pidana suap.
Untuk meringankan hukuman pidana yang diterima oleh penyanyi dangdut Saipul Jamil.
Sebelumnya Saiful Jamil divonis 3 tahun penjara atas tindakan pencabulan.
Penetapan tersangka ini dilakukan selepas operasi tangkap tangan atau OTT yang dilakukan Rabu siang.
OTT ini dilakukan guna mengungkap praktik suap untuk pengurangan hukuman atas terdakwa pedangdut Saiful Jamil.
Ada 4 orang yang dijadikan tersangka dari 7 orang yang tertangkap.
Mereka adalah BN dan K yang merupakan pengacara Saipul Jamil, SH kakak Saiful.
Selaku pemberi suap dan R Panitera Pengadilan Negeri Jakarta Utara.
Sumber uang suap dilaporkan berasal dari Saipul Jamil.
Sementara setelah 5 jam melakukan penggeledahan di 6 ruangan di Pengadilan Negeri Jakarta Utara,
Penyidik KPK membawa koper serta sejumlah kardus berisi berkas dan flash disk.
Terkait persidangan kasus Saiful Jamil.
Namun Humas Pengadilan Jakarta Utara yang juga hakim anggota dalam persidangan Saiful Jamil.
Tidak memberikan keterangan perihal barang apa saja yang dibawa oleh KPK.
Sumber uang suap ini informasi dari hasil pemeriksaan sementara memang.
Adalah dari terdakwa SC.
Jadi dia sambil.
Sampai menjual rumahnya untuk ini.
Tapi ini juga belum kita lakukan pengembangan.
Hari ini masih sedang dilakukan pengembangan.